Terjadi. Dengar ya, Naura. Kamu dan Arka tidak akan pernah bersatu. Tidak akan pernah.
Karena saya tidak akan pernah memberikan restu untuk hubungan kalian selamanya.
Saya yang kasih izin Naura.
Ada apa? Ada masalah?
Jadi lo anak sahabatnya Pak Hutomo?
Jangan-jangan dia curiga sama gue kalau gue.
Bukan lo, tapi gue. Bisa aja ya kalau bercanda. Rey, kalau suatu hari
Gue beruntung punya teman kayak lo.
Ma, Naura balik lagi ke rumah Tante Vina, Ma.
Aduh, sekarang kita harus gimana?
Kok bisa? Mau ngapain dia?
Katanya dia mau ngerebut hatinya Tante Vina lagi, Ma.
Kalau sampai semua itu terjadi, semua kartu-kartu yang kita pegang bakalan hilang, Ma.
Iya, betul Kinta. Tante Vina adalah pertahanan terakhir kita untuk memisahkan Arka dan Naura.
Terus sekarang kita harus gimana? Kita kesel banget, Ma.
Ya udah ya, kamu tenang, jangan nangis kayak gitu, sayang.
Dokter bilang besok mama bisa keluar dari rumah.

Mama udah keluar, Mama pasti akan carikan jalan buat masalah kamu ini.
Maaf mengganggu, Nyonya.
Berani-beraninya kamu masuk ke kamar saya.
Kamu bukan cuma mengganggu.
Kenapa sih kamu gak sadar-sadar?
Kamu adalah orang yang paling sangat saya benci di dunia ini.
Nyonya mungkin membenci saya karena Nyonya merasa saya merebut Arka dari Mbak Kinta dan juga dari Nyonya.
Tapi saya mohon, kasih saya 1 bulan untuk merubah pandangan Nyonya terhadap saya.
Dan menganggap saya itu sebagai anak nyonya tanpa ada rasa kemarahan dan kebencian.
Kamu minta saya menganggap kamu sebagai anak saya?
Gak waras ya?
Tapi saya ngelakuin ini semua karena saya mencintai Arka.
Kami berdua sudah janji.
Kalau kami akan memperjuangkan cinta kami, apa pun yang terjadi. Dengar ya, Naura.
Kamu dan Arka tidak akan pernah bersatu. Tidak akan pernah.
Karena saya
Tidak akan pernah memberikan restu untuk hubungan kalian selamanya.
Kasih saya satu bulan.
Untuk menganggap saya sebagai anak nyonya tanpa ada rasa kebencian sama sekali.
Kalau dalam waktu 1 bulan saya masih membenci kamu, bagaimana?
Kalau dalam satu bulan Nyonya masih membenci saya dan Nyonya berpikir kalau saya itu nggak pantas berada di keluarga ini.
Saya akan pergi untuk selamanya.
Tapi tolong kasih saya kesempatan.
Memangnya apa yang kamu mau lakukan dalam satu bulan?
Hal-hal yang hanya seorang anak yang lakukan untuk ibu.
saya akan pergi
saya akan pergi
saya akan pergi

Aku pasti gak akan pernah bisa berhenti membenci dia.
Jadi nggak ada salahnya aku terima perjanjian ini.
Karena aku yakin dalam 1 bulan ke depan, kebencian dan kemarahan aku terhadap perempuan kampung ini tetap sama.

dan agar dia bisa kembali

untuk selamanya nyonya
Kamu jangan senang dulu.
Karena saya yakin dalam satu bulan saya akan tetap membenci kamu dan buat saya, kamu tidak akan pernah pantas menjadi bagian dari keluarga saya.
Tapi saya tetap terima kasih sekali atas kesempatan ini.
Terima kasih, terima kasih sekali, Nyonya.
Kalau dalam waktu satu bulan saya tetap membenci kamu.
Kamu harus berjanji pada saya.
Kamu harus menghilang selamanya dari kehidupan Arka dan kehidupan keluarga ini.

Selamat datang, Naura.
Dalam satu bulan.
naura akan berjaga jaga
Akan pergi untuk selamanya.
Seperti janji dia tadi.
Dan rencana bulan madu Kinta akan terlaksana.
Sejujurnya hamba merasa takut.
Tidak akan bisa mengubah perasaan Bu Vina kepada hamba dalam waktu 1 bulan ke depan.
Tante kasih Naura kesempatan untuk tinggal di sini 1 bulan.
Tante lupa ya apa yang dia udah lakuin ke mama aku?
Dalam waktu 1 bulan, Tante.
Naura bisa yakinin Tante kalau Naura itu anak kandungnya Tante.
Sedangkan Arka itu anak pungutnya tante.
Karena perempuan kampung itu sangat pintar memanipulasi pemikiran orang lain.
Kinta, kamu jangan khawatir.
Kamu kan tinggal di rumah ini.
Kamu bantu mengawasi Tante kalau Naura berusaha memanipulasi pikiran Tante.
Wah, itu artinya Bu Tua.
Ya, Bu Tua itu gak kuat sama pendirian diri sendiri.
Berarti Bu Tua masih bisa dimanipulasi.
Kinta, mendingan lo terima deh saran gue, ya.
Banyak kok di luar sana.
Daripada hati lo itu hancur lebur kayak keripik dalam waktu sebulan.
Karena calon mertua lo ini udah pindah hatinya ke si Naura.
Tutup mulut kamu!
Semua itu gak akan pernah terjadi.
Kinta yang akan menjadi menantu saya.
Terserah Bu Tua.
Bu Tua mendingan catat omongan gue, ya.
Setelah ini, Butua bakal bilang kalau Naura itu bakal jadi menantunya Butua.
Karena ada pepatah, air itu bisa mengikis batu yang paling keras.
Di sini.
Batunya itu butua, airnya.
Gawat, gimana kalau kata-kata Alea itu benar?